Beginilah suasana ujian praktik SIM di lapangan Satpas SIM Ditlantas Polda Metro Jaya Daan Mogot, Jakarta Barat.
Setelah mendaftar SIM secara online, mengikuti tes kesehatan dan tes teori,
Para peserta dijadwalkan mengikuti sistem uji kompetensi mengemudi berbasis elektronik atau e-drive.
Serangkaian sistem sensor dan gelombang elektromagnet dipasang di lapangan uji praktek SIM.
Dengan sistem eDrive, peserta yang menjalani ujian praktik tak perlu diawasi langsung oleh petugas.
Para peserta cukup mengikuti aba-aba dari petugas dan melewati patok-patok yang sudah dipasangi sensor secara mulus.
Hasil uji performa mengemudi para peserta kemudian akan diteruskan sistem sensor ke ruang monitoring.
Sehingga hasil ujian menjadi transparan.
Tiap-tiap patok ini kita monitor. Patok 1, 2, 3, dan 4.
Setiap patok ada.
Sensor getarnya, vibration sensor, dan di sini termonitor semuanya dan terhubung terkoneksi dengan yang ada di control room.
Petugas cukup melihat saja dari control room ini, bisa mengawasi via CCTV.
Dan apabila lulus, semua akan dapat termonitor dari sistem eDrive ini.
Selain transparan, penerapan sistem eDrive juga memangkas waktu tes uji praktik.
Sebelum diterapkan eDrive, satu lapangan uji praktik hanya sanggup menampung
Satu peserta sambil diawasi petugas.
Dengan diterapkan eDrive, satu lapangan praktik mampu menampung 5 peserta uji praktik sekaligus.
Penerapan sistem eDrive juga untuk menghilangkan praktik percaloan dan meminimalisir komplain dari peserta uji.
Sistem penilaian uji praktik berbasis komputer membuat peserta uji dan pengawas tak bisa kong kali kong.
Dari ujian teori ya praktek, jadi lain dulu lain sekarang.
Sekarang emang lebih canggih, lebih maju.
Kita juga harus mulai dari tahap-tahap yang tahap ini dan tahap sekarang.
Alhamdulillah sampai sekarang saya belum pulang.
Kalau dulu sebentar bayar melalui polisi, ya udah pulang.
Kalau sekarang udah setengah hari ini ya belum pulang.
Sementara untuk uji praktik SIM A, selain melewati patok sensor, peserta tes juga harus mengikuti uji tanjakan dan turunan.
Rute tanjakan dan turunan yang dilewati dilengkapi dengan pancaran gelombang ultrasonik frekuensi 20 kHz.
kHz. Nah, fitur ultrasonic ini hanya untuk mobil Bang ya, untuk motor apa yang membedakan?
Kita butuhkan di mobil ini fitur ultrasonik karena ada salah satu materi uji yaitu berhenti di tanjakan dan di turunan.
Nah, ini untuk mendeteksi posisi akhir dari mobil diperlukan fitur ultrasonic.
Ini berarti saya stop dulu di sini ya.
Kita maju dulu, nanti di tengah-tengah kita berhenti.
Saya maju dulu.
Kemudian dia berhenti, injak rem.
Nah, kemudian ya, rem tangan. Tarik rem tangan.
Netral.
Nah, setelah itu, setelah ini maju dengan catatan tidak boleh mundur.
Posisi tidak boleh mundur.
nah ini tantangan tersendiri berarti ya
masuk dulu ya sambil digas
Ya, sambil digas. Sedikit.
Bukan yang tangan ya.
Berarti kalau mundur saya tidak lulus dianggap ya?
Ya, kalau misalkan mundur dari posisi akhir berhenti, maka tidak lulus.
Meski sudah diterapkan sistem eDrive, biaya pembuatan SIM baru tetap sama, di kisaran Rp100.000.
Para peserta yang gagal ujian eDrive pun diberi kesempatan selama 14 hari kerja untuk melakukan ujian ulang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.